Gubernur Jakarta Anies Baswedan terancam hukuman 3 tahun penjara terkait dengan laporan pose dua jari.
Saat menghadiri Konferensi Nasional Gerindra Desember 2018 lalu.
Badan Pengawas Pemilu Kabupaten Bogor menyebutkan dugaan tindakan Anies sebagai tindakan pejabat.
Yang menguntungkan salah satu pasangan calon.
Ketua Bawaslu Kabupaten Bogor Irfan Firmansyah menyebut tindakan Anies Baswedan berpotensi melanggar
Pasal 547 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilu.
Setiap pejabat yang dengan sengaja melakukan tindakan yang menguntungkan.
Ataupun merugikan salah satu peserta pemilu dapat dipidana 3 tahun penjara dan denda 36 juta rupiah.
Kepada cnnindonesia.com, Bawaslu Kabupaten Bogor tidak hanya memeriksa perihal pose dua jari Anies,
Namun juga pernyataan Anies yang diduga menguntungkan kubu pasangan calon nomor urut 02, Prabowo Sandi.
Bawaslu Kabupaten Bogor masih menelaah jawaban Anies atas 27 pertanyaan yang telah diajukan sebelum mengambil keputusan.
Bersikukuh tidak melakukan pelanggaran kampanye.
Sebelumnya pada Senin 7 Desember kemarin, Bawaslu telah melakukan proses klarifikasi kepada Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Anies dimintai klarifikasi dan juga mendapatkan sekitar 27 pertanyaan.
Kehadiran Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan dalam Konferensi Nasional Gerindra.
menyebutkan bahwa anies tidak akan mencari pembahasan terhadap bawaslu

anies tidak akan mencari pembahasan terhadap bawaslu

Anies tersebut dilaporkan Garda Nasional untuk Raya atau GNR kepada Bawaslu.
Karena dianggap sebagai bagian kampanye untuk pasangan nomor urut 02 Prabowo Subianto Sandiaga Uno.
GNR yang merupakan relawan Jokowi menilai apa yang dilakukan Anies merupakan kampanye terselubung.
Setelah melakukan pemeriksaan, Bawaslu menilai adanya pelanggaran, sehingga perlu klarifikasi dari berbagai pihak. Pembahasan.
Pertama itu kita putuskan ada dugaan tindak pidana atau tidak. Kemudian diputuskan ada, maka dilakukan tahap selanjutnya yaitu klarifikasi.
Kita undang pelapor, saksi-saksi, dan terlapor.
Kemudian setelah klarifikasi dianggap cukup, kita akan lakukan pembahasan kedua.
Anies dilaporkan atas dugaan pelanggaran pasal 547 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilihan Umum.
Dalam pasal ini disebutkan setiap pejabat yang dengan sengaja melakukan tindakan.
Yang menguntungkan atau merugikan salah satu peserta pemilu dalam masa.
Kampanye dipidana 3 tahun penjara dan denda 36 juta rupiah.
Atas hal ini Anies melakukan klarifikasi ke Bawaslu Kabupaten Bogor pada Senin siang.
Ia diperiksa sekitar 1 jam 15 menit dan mendapatkan 27 pertanyaan.
Dan saya jelaskan seperti apa yang ada di video itu.
Saya sampaikan bahwa tidak lebih dan tidak kurang.
Sehingga tidak perlu saya menambahkan.
Karena apa yang terucap di situ jelas kalimatnya.
Bisa direview dan Bawaslu bisa menilainya.
Itu aja sih.
Terkait kehadirannya dalam konferensi, Anies menyatakan sudah izin ke Kemendagri.
Menurutnya sah saja seorang gubernur hadir dalam sebuah acara yang legal.
Ya, kebijaksanaan ASN dan kepala daerah kian dipertanyakan dalam proses pemilu.
Mulai dari pose sebagai bentuk spontanitas hingga sejumlah kepala daerah.
Yang secara terang-terangan menyatakan dukungan mereka kepada calon tertentu.
Apakah pejabat serta kepala daerah dapat berlaku adil dan juga netral?
Agar tidak terseret dari kepentingan pemilu?
Acara penutupan IMF World Bank di Bali pada Oktober 2018 lalu.
Berbuntut pada polemik laporan salah seorang warga bernama Dahlan Pido.
Ia menuding Menko Polhukam Luhut Binsar Panjaitan.
Serta Menteri Keuangan Sri Mulyani melanggar Undang

yang dianggap sengaja berhasil
Keduanya dilaporkan terkait pose satu jari yang dianggap sengaja.
Dilakukan sebagai bentuk imbauan yang menunjukkan keberpihakan.
Luhut menepis gayanya saat berfoto bersama bos IMF.
Christine Lagarde bukan berarti mengajak peserta memilih paslon nomor urut 1.
Melainkan simbol Indonesia adalah negara satu kesatuan.
Begitu juga dengan Sri Mulyani.
Yang menepis pose tersebut bukanlah bagian dari kampanye.
Laporan tersebut ditindaklanjuti Bawaslu bersama Mabes Polri dan Kejaksaan Agung.
Dalam program CNN Indonesia Prime News.
Komisioner Bawaslu Rahmat Bagja menegaskan.
Pose yang dilakukan Luhut dan Sri Mulyani adalah bentuk spontanitas.
Dan tidak memenuhi unsur pelanggaran Undang-Undang Pemilu.
Tidak ada ditemukan.
Setelah diperiksa Bu Sri Mulyani, diperiksa Pak Luhut.
Apakah mereka berkampanye itu tidak terlihat di situ.
Dari keterangannya maupun dari pas kita pemeriksaan.
Dan juga itu spontanitas, bukan spontanitas.
Untuk mengajak kampanye, spontanitas untuk meluapkan kegembiraan.
Dan tidak untuk mengajak salah satu pasangan calon.
Dalam pelaksanaan pemilu serentak 2019.
Netralitas aparatur sipil negara dituntut tegas.
Pasal 280 ayat 2 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2007.
Tentang pemilu, ASN pimpinan MA atau MK.
Hingga perangkat desa dan kelurahan.
Dilarang diikut sertakan dalam kegiatan kampanye.
Jika terbukti terlibat,
Maka akan dikenakan sanksi pidana kurungan paling lama 1 tahun.
Dan denda 12 juta rupiah.
Sementara pasal 547 menyebutkan
Setiap pejabat negara yang dengan sengaja membuat keputusan.
Dan atau melakukan tindakan yang menguntungkan.
Atau merugikan salah satu peserta pemilu dalam masa kampanye.
Dapat dipidana penjara paling lama 3 tahun.
Dan denda maksimal 36 juta rupiah.
Pada tahun pemilu kali ini,
Sejumlah kepala daerah secara terbuka menyatakan.
Dukungan mereka kepada calon tertentu.
Untuk kasih suara ke Jokowi, tidak ada yang lain. Seluruh rakyat Papua. Selain Gubernur Papua Lukas Enembe,
Dari 19 bupati dan wali kota di Sumatera Barat.
Juga mendeklarasikan dukungan kepada Joko Widodo. Untuk memberikan pernyataan dukungan kepada Bapak Presiden Joko Widodo.
Dan kami dari yang hadir.
Dan juga sudah menyampaikan pernyataan dukungan.
Sebanyak 10 orang.
Bupati dan Wali Kota.
Sementara itu lewat sosial media Instagram.
Gubernur Ridwan Kamil membagikan beberapa aturan.
Yang menjelaskan bahwa pejabat daerah atau negara.
Boleh melakukan kampanye.
Jika dilakukan pada hari libur atau cuti.
Yang diizinkan oleh Menteri Dalam Negeri.
Ridwan Kamil mengunggah hal tersebut di Instagramnya.
Setelah ada sejumlah pertanyaan yang menduga dirinya.
Melakukan aktivitas kampanye atau politik.
Dengan mengacungkan jari, namun tidak mendapatkan sikap.
Dari Bawaslu seperti yang diterima oleh Anies Baswedan.
Dalam kutipan pasal 62 PKPU nomor 23 tahun 2018.
Yang ia unggah menyebutkan bahwa gubernur.
Kemudian wakil gubernur, bupati, wakil bupati.
Wali kota dan wakil wali kota dapat diberikan.
Cuti di luar tanggungan negara atau menggunakan.
Hari libur untuk berkampanye.
Dengan unggahan tersebut, Ridwan Kamil menjelaskan bahwa
Dugaan aktivitas kampanye dirinya dilakukan pada hari libur.
Kita bahas soal ini tersambung bersama kami.
Ada Irfan Firmansyah, Ketua Bawaslu Kabupaten Bogor.
Mas Irfan, selamat malam.
Malam, Mbak Puspa.
Mas Irfan, sejauh ini apa keputusan dari hasil pemeriksaan?
Bawaslu Kabupaten Bogor soal dugaan mendukung pasangan tertentu.
Yang dilakukan oleh Anies?
Kita belum memutuskan ya.
Saat ini kita masih dalam tahapan penanganan dugaan pelanggaran.
Informasinya selain pengacungan simbol.
Laporannya ada soal pernyataan Anies yang diduga mendukung Prabowo Sandi.
Ini juga masuk dalam 27 pertanyaan tadi ya.
Di Bawaslu Kabupaten Bogor.
Pernyataannya seperti apa, Mas Irfan?
Sebetulnya dari apa yang dilaporkan itu lebih kepada.
Yang dilaporkan itu posisi dua jari.
Dua jari yang dilaporkan terkait dengan ini kan hanya kira-kira mudah-mudahan.
Yang disampaikan itu kan seperti ini kira-kira, mudah-mudahan.
Kemenangan di Jakarta akan terulang di level nasional, kira-kira seperti itu.
Ada pernyataan seperti itu ya?
Iya, di videonya.
Tapi ini jadinya apa bedanya dengan simbol jari yang dilakukan oleh Luhut?
Dan juga Sri Mulyani yang kita ingat beberapa waktu lalu.
Kan interpretasi orang terhadap simbol bisa berbeda.
Poinnya seperti ini.
Kami dari Bawaslu Kabupaten Bogor itu menerima laporan dugaan pelanggaran.
Yang dilakukan oleh Gubernur DKI Jakarta.
Kemudian itu adalah pelimpahan dari Bawaslu RI.
Karena lokusnya atau lokasi kejadiannya itu di Kabupaten Bogor.
Sehingga dilimpahkan kepada kami.
Dan tentunya menjadi kewajiban kami untuk menindaklanjuti setiap laporan.
Yang masuk ke Badan Pengawas Pemilu.
Tadi ketika pemeriksaan Anies Baswedan kooperatifkah dengan Bawaslu Kabupaten Bogor?
Pak Anies yang kita undang dua kali sebetulnya.
Pertama tanggal 3 karena beliau ada di luar kota.
Kemudian yang terakhir tanggal 7, kita apresiasi lah dengan kesibukannya.
Beliau bisa hadir secara pribadi, memenuhi undangan klarifikasi dan sangat kooperatif.
Walaupun sebelumnya sebenarnya pemeriksaan itu sudah direncanakan dari jauh-jauh hari begitu ya?
Awalnya kita tanggal 3.
Dinas luar sehingga di reschedule menjadi tanggal 7 begitu.
Dari klarifikasi yang dinyatakan Anies sebelumnya, apakah ada pernyataan mengenai kunjungan Anies ke acara Gerindra itu sudah mendapatkan izin dari Mendagri?
Jadi substansinya jika gubernur hadir dalam acara partai harusnya sudah ada lampu hijau dari Mendagri.
Apa apa yang kemudian dilanggar?
Kita klarifikasi ke Pak Anies.
Pertanyaan seperti itu.
Jawaban beliau tanggal 14 ya, itu sudah bersurat ke Kemendagri.
Pemberitahuan bahwa beliau akan menghadiri undangan acara yang dimaksud begitu.
Mas Irfan, ini cukup jadi perbincangan hangat di lini masa ketika tadi siang Ridwan Kamil juga mengunggah bahwa sesuai dengan PKPU nomor 23 tahun 2000.
Pejabat daerah boleh berkampanye kalau hari libur atau cuti.
Dalam hal ini Anies cuti tidak?
Kalau melihat surat yang ditujukan kepada kami itu adalah surat pemberitahuan dari Gubernur DKI kepada Mendagri yang memberitahukan akan menghadiri acara yang dimaksud begitu.
Jadi hanya pemberitahuan begitu ya?
mas irvan firmansyah terima kasih sudah berbicara
Terima kasih sudah bergabung bersama kami dan terima kasih atas klarifikasinya di CNN Indonesia Connected.